Ya, aku harus make sure kalau kamu tuh baik-baik aja.
Babe, kamu tadi di Pondok Pelita itu sempat bengong loh.
Barusan bengong juga. Kenapa sih?
Kamu, bahwa kita akan memperbaiki sekeluarnya aku dari penjara.
Tapi kenapa malah ini yang terjadi?
Aku udah merelakan waktu itu.
Tapi kamu yang merengkuh kembali.
Memberi harapan-harapan bahwa kita akan menjadi keluarga yang berbahagia.
Tapi sekarang kamu malah melepaskan aku lagi, No.
Dan sekarang aku gak rela.
Aku gak rela kalau kamu bahagia tanpa aku.
Ya Allah, maafin Papa, Elsa.
Papa gak bisa berbuat banyak untuk menolong kamu, Nak.
Ma.
Menyelamatkan pernikahan kamu dengan Nino.
Yang tegar ya, sayang.
Membanggakan benang yang basah, Sa.
Mama ngerti sekali dan paham.
Karena mama tahu.
Betapa kamu mencintai Nino dari zaman dulu.
Itu makanya kamu merebut dia dari Andin, kan?
Bangun! Ayo, turun. Turun. Lo ribut sama gue ya. Bangun!

Kamu berbahagia, Elsa.

dibantuin sama miss kiki
terima kasih miss kiki
Mama, tadi Dede Askara lucu deh. Kan lagi mandi, terus dia main.

Aja sih mah, dibantuin sama Miss Kiki.
Miss Kiki. Sama-sama, Mama.
Anak mama ini udah pinter.
Banget ini. Tuh, Ayo coba. Tuh, main mobil sama kakak. Gimana? Lagi sibuk makan dia nih. Nih, main situ, main di situ.
Seneng Kiki liatnya.
Sekarang Rena sama.
Mbak Andin udah baikan.
Tapi tetep aja sih.
Ada yang terasa kurang gak ada Mbak Mirna di sini.
Keceriaan yang sempat hilang.
Sekarang sudah kembali.
Aku ngerasa kembali hidup.
Setelah kemarin-kemarin merasa mati.
Mbak Andin.
Mbak Andin mau disiapin makanannya sekarang apa nanti?
Mama udah jalan dari tadi kan?
Aku tungguin mama aja deh.
Jalan dari tadi, Mbak.
Cuma masalahnya kan.
Ibu pulangnya jam berapa kan kita nggak tahu.
Namanya kalau ketemu temen kan kadang suka lama, Mbak.
Takutnya nanti Mbak Andin lambungnya loh kalau telat makan.
Nanti aja tungguin mama aja biar bareng-bareng.
Gak apa-apa Kiki siapin.
Atau kalau enggak Kiki yang handle Askara sama Reina.
Udah gak apa-apa, kamu fokus sama kerjaan kamu aja.
Nanti biar anak anak sebentar aku yang urus.
Sambil nunggu sus yang baru datang.
Aku maunya Sus Mirna, mah.
Tapi sus yang kemarin.
Yang bantu Miss Kiki.
Ya nggak apa-apa juga sih, Mah.
Kan kasian Miss Kiki sendirian.
Harusnya minta Sus Mirna aja dong.
Kan kasihan Sus Mirna di luar sana.
Makasih ya sayangnya.
Alhamdulillah Rena sekarang mau menerima.
Meskipun Cesmirna tetap disebut.
Ditarik dulu, ditarik dulu mobilnya.
Kamu kenapa sih ngeliatin aku terus?
Emang nggak boleh ngeliatin pacar sendiri? Hah?
Akhirnya kamu mau ke Pondok Pelita.
Ketemu sama keluarga aku.
Aku mau ketemu Reina aja kok pakai deg-degan ya?
Bukannya deg-degan antusias sih.
Gak bisa sembunyiin ekspresi aku.
Kalau udah males sama seseorang.
Nanti yang ada bawaannya jutek.
Kamu kenapa jadi berubah tegang gitu?
Nggak tegang kan?
Aku gak sabar sih kamu ketemu Rena.
Orang-orang Pondok Pelita.
Diajak Sal ketemuan sama Rena dan Andin.
Biar hatinya makin terbakar.
Sienna mau dikenalin ke Reina dan Andin.
Gue akan terus bikin Sienna membenci Mbak Andin.
Teu aya deui.
Buset, terusin lah nyanyi.
Nah, itu kan artinya nggak ada lagi.
Teu aya deui.
Mas Al tuh dateng, bukain pintu.
Pak Uya, perkenalkan, ini Sienna pacar saya.
Itu Pak Uya yang biasa jaga di sini.
Terus banyak tuh masih ada, itu namanya Pak Boim.
Terus ya masih banyak yang lain juga lah.
Pengawasan di sini lumayan ketat ya.
Bisa dibilang begitu.
Soalnya ada buronan yang.
Sampai sekarang tuh dia masih punya dendam sama orang-orang di Pondok Pelita.
Jadi begitu ada kesempatan, dia pasti akan selalu coba untuk masuk.
Dia pasti masuk terus pengen neror dan membahayakan orang-orang yang ada di dalamnya.
Wait, babe, ada buron yang ngincar keluarga kamu. Really? How?
Ya, aku juga sebenarnya baru dapet ceritanya tuh.
Ya belum terlalu lengkap sih, baru-baru ini aja.
Aku pengen cerita sama kamu.
Cuma mungkin nggak sekarang ya, nanti ya.
Pesan gue cuma satu.
Kakak gue tuh orangnya emang manis.
Mukanya tuh kayak tanpa dosa banget.
Dan dia sangat pandai bermain playing victim.
Elsa sampai segitunya banget ya sama kakaknya sendiri.
Tapi ada baiknya.
Gue gak menilai orang cuma dari cerita.

Kenalan aja belum.
Oh ya, kalau gitu saya masuk ya.
Oke, terima kasih banyak.
Itu cewek siapa?
Itu pacarnya Masal.
Oh, pacarnya Mas Al.
Cantik juga ya.
Ya udah pasti dong, Im.
Mas Al itu kan pengusaha muda, ganteng.
Ya kan, gagah ya.
11 12 sama gua.
Ngaca no di bayang.
Oh, jadi cakep gua.
Muka lu blebek.
ko ke betapa ini diterima ama lo
Terima kasih ya Allah.
Di saat yang sangat.
Masih ada orang baik.
Mau menolong aku.
Apa dia kerja sama dengan Elsa untuk nyelakain aku?
Halo, selamat siang, Bu.
Kami dari Rumah Sakit Sejahtera.
Ya, ya, bagaimana ya?
Saya diminta Bapak El Nino, putra Ibu, untuk menghubungi Ibu.
Bapak El Nino saat ini ada di ruang IGD rumah sakit, Bu.
Untuk mendapatkan perawatan.
Ya Allah, terus anak saya Nino gimana?
Sepertinya putra ibu mendapatkan serangan dari orang yang tidak dikenal.
Tapi info detailnya mungkin polisi atau putra ibu sendiri nanti yang bisa menjelaskan.
Iya, makasih banyak ya. Nanti saya langsung ke sana ya.
Mbak Andin coba lihat ini deh. Ini kayaknya beritanya Pak Nino soalnya ada fotonya Pak Nino.
Apaan sih, berita apa?
Ada apa lagi nih?
Ini pasti kerjanya Ricky lagi nih.
Berarti rasa kewaspadaan kita harus didouble-doublein lagi nih, Mbak.
Ya harus lebih hati-hati lagi sih pasti.
Din, ini Sienna yang aku cerita.
Sienna, akhirnya ketemu juga.
Oh, jadi ini yang namanya Andin.
Jadi gimana, Pak?
Sepertinya sidang akan diundur.
Sudah lapor ke pihak.
Saya dari tadi sama papa saya loh.
Kalau begitu saya permisi, Pak, karena saya harus jenguk klien saya.
Oh iya, kasus ini sudah dilaporkan ke polisi.
Dan polisi sedang menyusuri kenapa ini bisa terjadi penyerangan.
Terima kasih ya, Pak.
Jangan-jangan ini efek gue curhat ke Ricky lagi.
Aku ke toilet sebentar ya.
Pa.
Maaf ya Pak, sebetulnya.
Seharusnya Bapak tidak memandang anak saya seperti itu.
Itu tendensius, Pak, seperti menuduh.
Sebenarnya kita udah sama-sama tahu bahwa beberapa kali Ricky dan Bu Elsa bekerja sama kan, Pak?
Pak Nino sudah bilang ke saya, Pak, dan tim saya sudah ada di rumah sakit.
Kemungkinan besar ini ulah Ricky, Pak.
Ya, semoga ini nggak ada kaitannya.
Dengan Ibu Elsa.
Kalau gitu, saya permisi.
Lo yang ngelakuin ini semua.
Kenapa sih lo ngelakuin itu?
Ini kalau kayak begini bisa melebar ke mana-mana.
Gue bisa berurusan lagi sama polisi.
Gue gak mau ya dilaporin ke polisi ya, Rick.
Lo tenang aja, Sa.
Masalah ini lo aman, Sa.
Gak ada yang bakal tahu.
Pasti semua tertuju sama gue, Sa.
Nino juga taunya gue kok yang bikin masalah ini.
Ya pokok intinya gue gak mau berurusan lagi sama polisi, ngerti?
Kalau misalnya lo ketahuan.
Gue yang tanggung jawab.
Thank you ya, Rick.
Harusnya nggak usah kayak gini juga sih.
Ya udah pokoknya lo tenang aja.
Yang penting sekarang lo gak usah panik.
Semua sudah terkontrol.
Kalau gue seneng, Elsa dan Nino cerai.
Tapi gue juga.
Gak mau lihat Elsa sedih kayak gini.
Jadi lo tenang aja, Sa.
Gue akan bikin lo melihat orang-orang yang menyakitin lo itu.
Menderita satu persatu.
Udah dulu ya, Sa.
Sekarang gue harus pindah tempat lagi nih.
Karena skema gue gak bisa bertahan di satu tempat doang.
Tolong cariin tempat yang nyaman buat gue.

Ya sebenarnya gue takut sih, Rick, cuma ya.
Nanti gue coba cariin tempat lagi ya buat lo.
Bye.
Kamu, Noh.
Kamu udah bikin aku sakit hati.

Lagi ada apa, Din?
Oh gini, tadi aku habis baca berita.
Kalau Nino tuh habis dikeroyok sama orang.
Nino dikeroyok.
Tapi kurasa ini ulahnya Ricky sih.
Kok mereka kayak nggak lihat ada gue di sini sih?
Kenapa mereka terus ngomong seakan-akan gak ada gue?
Dia kan masih belum tahu apa-apa.
Oh iya, sorry, jadi kita jadi ngebahas sesuatu yang kamu nggak paham.
Ini ada apa? Kenalan kenalan sini juga.
Kamu gak mau nyiapin sesuatu gitu?
Oh iya, Mbak Andin, ini barusan Kiki baru aja mau ke dapur, Mbak.
Ya, sebentar ya Mbak, Mas.
Nggak mau tanya dulu.
Mau minum apa?
Oh iya, Kiki hampir lupa, Mbak, ya ampun.
Mbaknya mau dibikin minum apa?
Apa aja boleh.
Yaudah sebentar ya, Mbak ya.
Kenapa harus ada acara pengenalan pacar sih?
Udah pasti kan ini hati Kiki terpotek-potek.
Udah pacarnya kecantikannya sama Kiki 11 12.
Udah pasti kan lebih cakepan situ daripada Kiki.
Ya udah pasti Kiki kalah.
Ini kayaknya Kiki emang diciptakan untuk Mas Randy seorang deh.
Nih pacarnya Masal nih, udah sainganmu.
Curhat aja deh ke Mbak Mirna.
Kan Mbak Mirna kan udah pengalaman masalah percintaan.
Harus cerita sama Mbak Mirna, harus cerita sama Mbak Mirna.
Aku kepikiran Nino.
Boleh nggak aku jenguk dia?
Mama papa temenin ya.
Ya, lebih baik kita pergi semua jenguk Nino ya.
Aku bener-bener khawatir, Pa.
Tapi ingat ya, kalau nanti Nino nggak mau ketemu kamu, ya kamu jangan masak.
Aku pengen jenguk dia.
Ya, kalau Nino nolak gue akan curhat lagi ke Ricky.
Biar Ricky kasih pelajaran lagi ke Nino.
Pokoknya Nino nggak boleh bahagia.
Ngomong-ngomong si Rena mana ya, dari tadi nggak kelihatan?
Lagi di kamar.
Udah di kamar.
Kalau aku samperin ke kamar terus ngasih surprise boleh nggak?
Beb, kamu tunggu dulu ya. Aku jemput si Rena, ya.
Sal kayaknya deket banget ya sama Rena.
Ya mungkin Sal datang di waktu yang tepat aja buat Rena.
Apa benar yang dibilang Elsa kalau Andin ini manipulatif?
Ah, sebentar ya minumannya.
Aduh, kalau bentukannya kayak begini sih jauh banget sama Kiki.
Mbak Andin, Kiki ke dapur dulu ya, Mbak.
Maaf ya, dia memang.
Dia tuh kayak fans beratnya Sal aja sih.
Jadi ketika ada cewek lain yang lebih cantik dari dia, dia tuh seperti itu aja kelakuannya.
Tapi sebenarnya hatinya dia itu sangat baik.
Aku pengen deh ketemu sama Reina.
Mau ketemu sama Rena?
Yaudah kalau gitu mau kita ke kamarnya aja.
Boleh, kan ada Sal juga di sana.
Pas banget Tante Sienna nyariin kamu loh. Kenalan dulu nih pacarnya Om Sal.
Tadi lagi asik main.
Sal deket banget sama anak-anaknya Andin.
Gimana keadaan Nino, Pak?
Pak Nino sementara masih dalam proses pemeriksaan, Bu.
Ya Allah, mudah-mudahan Nino baik-baik aja ya, Pak.
Ya, mudah-mudahan baik-baik ya, Bu.
Saya juga baru datang, lagi nunggu juga keadaan Nino gimana.
Nah.
Kamu gak terlibat kan masalah ini?
Apa kamu terlibat?
Sampai Nino seperti ini sekarang.
kanganking pinter ya
kayaknya nino darids dosa
Aku aja baru tahu kabar ini pas di pengadilan, Ma.
Bu, bukan Elsa yang melakukan.
Karena dari kemarin Elsa terus bersama dengan kami.
Jadi nggak mungkin Elsa yang melakukan.
Dan hari ini pun Elsa terus bersama kami.
Jadi nggak mungkin Elsa terlibat untuk urusan ini.
Tapi terus terang.
Apa pun kemungkinannya, Elsa bisa aja terlibat masalah ini.
Kan udah sering kali terjadi ini sama kita kan.
Dan kalau sampai ini terjadi,
Saya benar-benar nggak bisa maafin.
Saya rasa ada baiknya ibu tidak sembarangan menuduh anak saya.
Bukan aku, Ma.
Mudah-mudahan aja bukan kamu, Sa.
Mudah-mudahan bukan kamu ya.
Ya, Mbak Andin.
Minta tolong dong tidurin Askara.
Ya, lagi gak pengen main dia.
Yang dari kemarin pengen Om Sal kenalin.
Udah kenalan belum?
Denger nama kamu disebut-sebut sama Om Sal.
Om Sal om terhebat buat aku.
Om Sal selalu ada pas aku lagi sedih.
Pokoknya Om Sal selalu ada buat aku.
Ya kan, Om Sal?
Apa Sienna gak nyaman ya?
Rena deket banget sama Sal.
Aku tuh kan pernah janji mau ngajakin Rena jalan-jalan barengan sama Sienna juga.
Setelah ngenalin mereka.
Kalau hari ini aku ajakin pergi boleh nggak Rena?
Iya sih, Sal pernah ngomong.
Tapi kan waktu itu nggak jadi.
Dan Sal nggak pernah ada omongan lagi.
Aku rasa sih kayak mendingan jangan sekarang ya.
Kan kalian kan ini waktunya.

sienna sampai datang ke jakarta kan karena pengen ketemu sama kamu sal

Karena apa yang kita lihat itu baik.
Itu belum tentu sebaik apa yang kita lihat.
Gue pun juga bingung deh.
Bisa baik di depan, tapi ternyata di dalamnya ngancurin hidup gue banget.
Lo yang sabar ya, Sa.
Kenapa bisa jadi manipulatif banget ya, mbak kamu?
Ya gue juga gak tahu sih.
Kalaupun lo ketemu sama dia, lo bisa menilai kok. Dia itu kayak gimana.
Ya jadi gini.
Tadi kan Sal ngajakin jalan-jalan keluar. Aku rasa nanti aja dulu.
Dengan kondisi sekarang ini kayaknya lebih riskan aja kalau dibawa keluar ke mana mana.
Takutnya kenapa-napa kan.
Iya, paham kok, Ndin.
Nanti lain waktu aja pas sudah kondusif semuanya.
Kita jadwal ulang.
Kita cari hari yang bagus.
Bener kata Elsa.
Ini sih Andin kelihatan tulus banget hatinya.
Tapi kalau terus-terusan hidup dalam ketakutan yang dibuat sama Ricky.
Ujung-ujungnya kita nggak ada yang bisa bergerak.
Karena kita nggak tahu nekatnya Ricky seperti apa.
Toh dia aja sekarang bisa berbuat seperti itu sama Nino kan?
Ya, itu parah sih.
Elsa itu adik kandungnya Andin.
Kemarin Nino udah sempet telat gitu, so.
Jadi sebenarnya secara agama udah selesai, udah cerai.
Tinggal administrasi doang.
Aku belum bisa terbuka sepenuhnya sama kamu.
Gimana kalau kita main di luar?
Main di luar aja.
Kucing aku, Tante.
Yaudah, kalau gitu kita main-main keluar ya.
Bareng sama cookies ya.
Ya udah deh, Om Sal.
Ini cookiesnya kayaknya ngeliatin ke situ mulu deh.
Kayaknya di sini nih.
Ah, kayaknya dia maunya di situ.
Rudi ngintip.
Kamu suka sama anak kecil?
Ya walaupun aku belum punya anak.
Tapi yang namanya anak kecil pasti menyenangkan kan?
Tapi setahu aku.
Sal itu gak ada pengalaman sama anak kecil.
Tapi kok ini dia bisa dekat banget sama Rena.
Pada waktu di Sydney, Sal itu selalu menomorsatukan kerjaannya.
Tapi kenapa di sini dia berubah ya?
Ya mungkin karena Rena keponakannya.
Jadi ya berbeda lah.
Dan setahu aku, waktu di sini Sal tuh geli banget loh sama kucing.
Tapi demi Rena, ternyata dia bisa ngatasinnya.
Dia juga pernah cerita sih kalau dia geli sama kucing.
Dan dia pernah, maksudnya dia adopsi kucingnya kan juga bareng sama.
Ternyata banyak juga perubahannya.
Ya, aku harus make sure kalau kamu tuh baik-baik aja.
Babe, kamu tadi di Pondok Pelita itu sempat bengong loh.
Barusan bengong juga. Kenapa sih?
Lately lagi banyak melamun.
Nggak kenapa-napa. Emang tadi pikiran aku lagi kosong aja.
Lagi kosong atau justru lagi ada yang dipikirin?
Kalau kayak tadi di Pondok Pelita gitu kamu jadi.
Jadi aneh banget.
Aku yang aneh.
Bukannya sekarang kamu ya yang aneh?
Jujur aku heran.
Kamu bisa sedekat itu sama anak kecil.
Padahal dulu di Garden Park aja.
Kamu keganggu sama suara bising anak-anak.
Dan seorang Sal yang selalu menomorsatuin kerjaannya.
Sekarang bisa tiba-tiba ninggalin kerjaannya buat hal-hal yang remeh.
Bahkan hal-hal yang gak pernah ada di hidup kamu sebelumnya.
Terus sekarang kamu bilang aku yang aneh.
Cuma sepertinya sekarang ini kita lagi butuh tempat ngobrol berdua yang nyaman.
Aku nggak tahu ya, Ma, ini perasaan aku atau apa.
Tapi aku melihat Sienna tadi.
Mama gak sempet ketemu juga sih. Ini kenapa? Gimana sih?
Aku ngeliat Sienna tuh memperhatikan Rena tuh.
Aku ngerasa aneh aja.
Apa kayak judes atau kayak nggak senang atau.
Diam aja sih dia.
Diam aja, tapi dia memperlihatkan tuh detail aja gitu ke Rena.
Atau mungkin Mbak Sienna itu cemburu kali, Mbak, sama Reina kan dari tadi soalnya.
Kamu gak boleh ngomong gitu, masa cemburu sama anak kecil sih.
Ya kan kita nggak ada yang tahu isi hati orang, Mbak.
Ya kan, Bu?
Kiki ke dapur ya, Mbak.
Ya, apa pun itu ya kita.
Ya kan kita baru pertama kali ketemu dia ya, maksudnya kamu gitu.
Mama sih belum pernah ketemu sama Sienna.
Kita berprasangka baik aja lah sama Sienna.
Udah aja sih Kiki.
Oh ya, Mama udah dengar cerita belum apa yang terjadi sama Nino?
Iya, Mama dengar apa yang terjadi sama Nino, kasian juga sih.
Aku nggak tahu ya, aku juga nggak mau komunikasi sih, Mas.
Karena aku tidak mau nanti ketika aku menjenguk dia atau aku komunikasi bikin ada masalah.
Salah paham lagi.
Aku tidak mau ada misunderstanding dalam situ.
Jadi aku mendingan aku gak usah.
Iya sih, nggak apa-apa. Tapi kasian juga ya. Duh, udah ada aja.
Semoga dia baik baik aja deh.
Eh, bentar, bentar. Telepon.
Selamat siang, Bu.
Ya, selamat siang, Bu. Ada apa ya, Bu?
Saya ingin mengabari kalau hasil psikotes Siska sudah keluar.
Dan saya sudah mengirimkan melalui pesan Bu Rosa dan Bu Andin.
Apakah Bu Rosa sudah membacanya?
Oh, sudah dikirim ya? Belum, belum. Saya belum baca.
Gini deh, nanti saya dan Ibu Andin akan review dulu hasil.
Psikotesnya Suster Siska.
Nanti kalau misalnya kita sudah oke, apa dia bisa datang today, hari ini?
Bisa, Bu Rosa, akan saya kasih tahu Siska jika Bu Andin dan Bu Rosa sudah berkenan.
Yaudah kalau gitu kita baca dulu ya, kita review dulu ya.
Udah keluar ma hasilnya?
Ya, udah dikirim ke kita, udah di chat katanya hasilnya.
Ntar kita review dulu deh kira-kira gimana Aku lihat deh.
Coba.
Nanti kalau misalnya udah oke, mama suruh datang hari ini ya.